Sudah bergabung bersama kami WNI yang berada di London, Inggris, Joko Trinugroho.
Dan kita lihat bagaimana kondisi London di sana.
Selamat malam Mas Joko.
Bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi di Inggris dan di London sendiri pada saat hari ini?
Setelah memang Boris Johnson sendiri menyatakan akan melonggarkan lockdown di sana.
Ya, selamat malam.
Waktu London, ya, jadi kalau yang terlihat di sekitar tempat tinggal saya sebenarnya tidak terlalu signifikan ya.
Hanya memang terlihat lebih banyak orang yang lalu lalang jalan di jalan.
Dan juga anak-anak, misalnya anak sudah mulai bermain, tapi tidak sampai terlalu ramai seperti sebelum di lockdown gitu.
Joko sendiri di sana kuliah.
Nah, ini bagaimana sistem belajarnya sejauh ini?
Ya.

Sejauh ini semua kampus di
UK itu ditutup ya, jadi semua pelajaran remote. Jadi belajarnya online.
Ada informasi sampai kapan proses belajar mengajar masih dilakukan secara online seperti ini?
Apakah nanti memang seandainya angka pertumbuhan infeksi COVID-19 sudah meredah?
Kembali lagi dibuka seperti biasa.
sejauh ini untuk universitas belum ada kabarnya ya

Hanya untuk kabarnya dari Perdana Menteri Inggris untuk paling cepat primary school.
Pak SBY itu kemungkinan bisa dibuka bulan Juni.
Tapi kalau untuk yang setelahnya.
Itu belum ada kabar lagi.
Tapi kalau misalnya Mas Joko ini lihat di sekitar tempat tinggal Mas Joko ini.
Apakah memang orang-orang di sana ini terbilang yang sangat tertib dalam menerapkan physical distancing di sana?
Kemudian mengenakan masker.
Dan juga memang membatasi pergerakan di sana?
Ya, pemandangan yang cukup menarik ya.
Selama lockdown ini adalah biasanya warga negara di Inggris ini.
Sangat jarang menggunakan masker.
Tapi ketika lockdown sangat banyak.
Mayoritas mereka berjalan.
Misalnya karena hanya boleh keluar untuk exercise.
Olahraga ataupun juga untuk kebutuhan belanja.
Mayoritas itu menggunakan masker.
Dan physical distancingnya sangat terlihat.
Terutama di jalan ataupun di supermarket.
Bahkan antrian di luarnya pun dibatasi minimal 2 meter.
Dan di dalam untuk bisa berbelanja pun dibatasi maksimal.
Orang yang ada.
Walaupun memang ada juga yang.
Orang-orang yang kurang tertib.
Tapi itu tidak terlalu banyak ya.
Sebagian besar mengikuti anjuran yang disampaikan oleh pemerintah Inggris.
Ya, Mas Joko, ini terkait dengan Ramadan kali ini ya.
Di London dengan pandemik.
Bisa Anda ceritakan sudah hampir lebih dari 2 pekan.
Bahkan menjelang Idul Fitri.
Adakah perbedaan cukup signifikan yang Anda rasakan dan Anda lihat?
ya tahun ini ramadan yang keempat buat saya ya di inggris
Untuk Ramadannya cukup berbeda dengan yang sebelumnya.
Karena yang kita tahu bahwa wabah COVID-19 ini melanda UK sehingga harus lockdown.
Di mana masjid ditutup.
Kita tidak bisa melaksanakan ibadah.
Dengan sholat tarawih.
Ataupun juga sholat lima waktu.
Dan juga kegiatan pengajian.
Dan buka bersama praktis tidak bisa dilakukan.
Tapi ya sehingga kita harus memaksimalkan ya beribadah di rumah.
Adanya sehingga pengajian-pengajian sekarang dilakukan secara online.
Jadi dari pihak KBRI dan juga locality di Inggris.
Dari pengajian Kibar.
Itu mengadakan iftar.
Jadi pengajian secara online.
Walaupun kita tidak bisa buka bersama secara langsung.
Paling tidak tetap bisa mendapatkan siraman rohaninya.
Dengan di rumah masing-masing gitu.
Oke, harapan Joko sendiri dengan adanya pandemi ini.
Dan apakah memang setiap tahun
Sebenarnya Joko ini harusnya pulang kampung atau pulang ke Indonesia nih setiap tahunnya.
Jadinya nggak bisa pulang.
Kalau saya sendiri tidak setiap tahun pulang.
Jadi jarang, termasuk yang jarang pulang.
Tapi ya harapannya ya bisa segera berakhir ya.
Karena kan terutama untuk kami yang sebagai muslim.
Untuk yang melaksanakan ya ibadah puasa di Ramadan ini.
Merupakan bulan yang dinanti-nanti gitu untuk melaksanakan ibadah.
Dan harapannya juga bisa berlebaran.
Jadi makan kuat.
Sebagaimana yang biasa kita lakukan di tahun-tahun sebelumnya.
Baik, terima kasih Joko Trinugroho bisa berbicara di pagi hari ini melalui Skype.
Dari London, Inggris.
Terkait dengan pelonggaran lockdown di kawasan United Kingdom.
Atau di kawasan Eropa sendiri.
Betul, sampaikan juga salam kami buat teman-teman yang ada di sana.
Begitu ya, warga negara Indonesia yang ada di London, Inggris.